Ibu Ranti harus mendukung saya sebagai teman.
Ya kan nanti kalau misalkan Ibu Ranti mendukung.
Nanti Bu Ranti yang bangga.
Bu Messi yang pacaran sama Pak Chandra jadi saya yang bangga.
Ya nanti kalau seandainya ada orang-orang ibu-ibu di kampung pada nanya.
Hei, itu Ibu Messi pacaran ya sama Pak Chandra?
Buaya ah, kamu mah pada salah lihat kali.
Manya aya manusia buaya.
Ya enggak lah, Mi.
Tadi Om Chandra juga ada di sana.
Om Chandra jadi korban amukan manusia buaya.
Iya, Mi, serem banget, Rafa takut.
Eh, yaudah sekarang kalian semua masuk ke kamar ya.
Ngumpet aja kalian di kamar ya.
Kalian diem aja di kamar, jangan ke mana-mana ya.
Eh, jangan kayak begitu dong.
Pada tega banget sih ngomongnya sama Pak Chandra.
Tapi emang manusia buaya itu terlalu kuat.
Makanya saya kewalahan melawannya.

buat ngelawan manusia bu aya itu

ya udah kalah aja
betul gak bapak ibu
kalah mah kalah aja
Jangan kayak begitu dong.
Maksa-maksa banget. Enggak lihat apa?
Tuh kondisinya Pak Chandra.
Tuh lihat badannya sampai sakit-sakit.
Ya kan, pegel-pegel.
Sedang panas.
Bu, kasihan sih kasihan.
Tapi kan itu salahnya Pak Chandra.
Hei, salah gimana sih?
Kalau emang hantu manusia.
Buaya itu lebih lebih.
Lebih jago dari dia nih.
Pak Chandra kan manusia.
Ya terus gimana dong?
Kekuatan orang kan.
Ya sedang-sedang saja.
Jangan belain Pak Chandra terus dong.
Ini semua gara-gara Pak Chandra.
Karena barang-barangnya itu.
Dibuat dari kulit buaya.
Jadi manusia buayanya itu.
Neror kampung kita semua, ya nggak?
Perasaan kampung kita ini aman-aman aja kok.
Gak ada tuh yang neror namanya apa?
Mendingan Pak Chandra kita usir aja.
Jangan diusir dong.
Maksudnya jangan dicuci.
Ih, saya nggak suka kayak begini.
Emang udah terbukti.
Kalau Pak Chandra ini yang bikin.
Manusia buaya itu marah.
Kalau bukan yang punya usaha.
Yang berhubungan sama buaya.
Kalau bukan Pak Chandra.
Betul.
Iya, betul itu.
Pokoknya kita nggak mau dihantui sama buaya itu lagi. Yuk.
Usir Pak Chandra dari kampung kita.
Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya.
Mas Chandra gak ada hubungannya dari persoalan yang ada di kampung ini.
Ih, siapa lagi sih ini orang?
You siapa main dateng-dateng terus ngebela Pak Chandra?
Hah? Emang situ siapa? Pacarnya?
Saya kekasihnya Pak Chandra.
Apa tuh?
Lu.
la la.
Ini juga udah pelan-pelan kok.
Lagian kamu sendiri sih ngapain pakai berantem sama manusia buaya itu?
Kan jadi kayak gini.
Saya kan harus buktiin sama semua warga kampung di sini nih.
Kalau aku tuh benar-benar gak ada hubungannya sama teror manusia buaya itu.
Tapi kamu lihat kondisi kamu sekarang.
babak belur kayak gini

Kalau kamu kenapa-napa, siapa yang sedih?
Iya, aku tahu. Tapi aku nggak ada pilihan lain, Mia.
Oke, makasih, makasih.
Kok kamu sedih kayak gitu?
Ada berita buruk ya?
Barusan karyawan aku telpon, katanya penjualan tas akhir-akhir ini menurun drastis.
Semua pelanggan takut kalau mereka diteror sama manusia buaya itu.
Dan karyawan aku juga banyak yang berhenti, Mia.
Kenapa semua ini bisa terjadi ya?
Padahal kemarin-kemarin gak ada apa-apa dan fine-fine aja.
Kamu yang sabar ya, Mas, ya. Mungkin aja ini cobaan buat karir kamu ya.
Kamu pulang, kamu kan tanggung jawab aku.
Ya udah terserah kamu aja.
Kalau gitu Om duluan ya anak-anak ya.
Kasian banget ya Om Chandra.
Dituduh sama warga yang.
Kalah sama hantu buaya itu.
Luka-luka lagi badannya.
Ah, itu kan salah Om Chandra.
Kenapa Om Chandra bunuh buaya itu?
Buat bikinin tas.
Makanya hantu buaya.
Dibilangin nggak percaya ya kamu.
Iya, bener juga dong kata kamu.
Tuh kan betul.
Mochi aja ngerti, masa kamu.
Enggak sih, aneh kamu.
Ah, itu mah urusan orang dewasa.
Yuk, mendingan kita pulang.
Jangan sampai ya udah.
Pak Chandra sungguh.
Aduh, kok bisa berlagu begitu nangis?
Kalau nangis tuh jangan terlalu terbahak-bahak dong, Bu.
Ini bukan terbahak-bahak.
Kenapa?
Pak Chandra itu punya
Masih dia biasa aku.
Lagi keselak kedongdong.
Habis sih Bu Messi ngomongnya juga gitu.
Bu Messi tuh kalau cari pacar.
Jangan yang kayak Pak Chandra.
Chandra teh kan ganteng.
Kaya, apalagi masih muda.
Udah pasti dia itu teh.
Banyak cewek yang mau.
Yang kelihatan baru satu.
Mungkin di tiap pengkolan ada dua, tiga, empat.
Bu Messi mau?
Ya maksud nyari pacar nggak boleh ganteng, boleh dong.
Tapi pokoknya intinya gini.
Aku harus ngedapetin cintanya Chandra.
Kita lihat aja buktinya.
Pak Chandra itu lebih tertarik dengan pacarnya yang cantik biasa.
Atau sayang cantik banget.
Ibu Ranti harus mendukung saya sebagai teman.
Ya kan nanti kalau misalkan Ibu Ranti mendukung.
Nanti Bu Ranti yang bangga.
Bu Messi yang pacaran sama Pak Chandra jadi saya yang bangga.
Ada orang-orang ibu-ibu di kampung.
Pada nanya, "Hei, itu Ibu Messi."
Pacaran ya sama Pak Chandra?
Oh, Bu Messi temennya Ibu Ranti.
Itu Ibu Ranti lucu banget sih punya temen.
Bisa tuh kayak Bu Messi.
Saya mau mendingan pilih lupa ingatan aja daripada kayak gitu.
Saya mah kalau bisa pindah rumah mending pindah rumah.
Daripada deketan sama Bu Messi.
Kok gitu?
Udah, gini aja.
Pokoknya saya saranin Bu Messi udah.
Jangan lagi suka sama Pak Chandra daripada nanti Bu Messi sakit hati.
Bu Messi itu cocoknya dapet pria yang lebih jelek dari Pak Chandra.
Lebih ganteng dong. Iya, itu maksud saya lebih ganteng.
Udah jangan nangis lagi.
Malam masih nangis aja. Udah saya mau.
Ini rumah saya.
Waalaikumsalam, pergi sana.
Gening airnya udah mendidih air panas.
Ah, kudu jalan ka dapur aing mah. Ah.
Iya, ini juga mau dimatiin.